Dari hasil pantauan tim liputan CNN Indonesia sejak Rabu pagi, Stasiun Senen sudah dipadati penumpang yang akan mudik Lebaran.
Pihak Daop 1 Jakarta mengelola Stasiun Senen dan Gambir merinci sebanyak 23.900 orang penumpang berangkat dari Stasiun Senen dengan 32 layanan kereta.
Sementara di Stasiun Gambir diberangkatkan 28.000 penumpang dengan 38 layanan kereta.
Dari angka tersebut jumlah penumpang kereta api mencapai 100%.
Humas PT KAI Daup 1 menginformasikan tiket untuk tanggal keberangkatan 18 hingga 21 April sudah habis terjual.
Peningkatan arus lalu lintas di hari pertama cuti bersama menimbulkan antre kendaraan yang hendak memasuki gerbang tol Cikampek Utama.
Menurut data arus mudik Polda Jawa Barat, jumlah kendaraan yang melewati gerbang tol Cikampek Utama.
Pada 18 April 2023 mencapai 101.497 kendaraan atau meningkat 31% dibandingkan pada tahun lalu.
Hal ini menyebabkan terjadinya antrean kendaraan yang hendak memasuki gerbang tol Cikampek Utama pada Rabu pagi ini.
Sejumlah rekayasa arus lalu lintas sudah diberlakukan seperti one way di kilometer 72 hingga 414 Kalikangkung.
Serta kontraflow dari kilometer 47 Karawang Barat hingga kilometer 72 Cikampek.
Diperkirakan akan terus meningkat hingga

pada hari ini penumpang yang mencapai empat puluh satu penumpang mencapai empat puluh satu penumpang
April Selasa kemarin, jumlah penumpang yang memasuki Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Jawa Timur.
Sebelumnya jumlah penumpang diperkirakan 42.000 orang.
Namun merujuk pada data 18 April tercatat penumpang mencapai 45.051 orang.
Jumlah ini melampaui prediksi dan menjadi yang terbanyak sementara dibandingkan 14 hingga 17 April 2023 lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.